Usia muda tak jadi halangan menjadi pucuk pimpinan perguruan tinggi.
Seperti Risa Santoso, perempuan asal Surabaya yang kini menjadi rektor di Institut Teknologi dan Bisnis Asia di Malang, Jawa Timur.
Di usianya yang baru 27 tahun.
Wah, 27 tahun saya lagi ngapain itu ya?
Kalau Anissa lagi ngapain itu?
Kayaknya lagi galau.
Lagi galau masalah percintaan ya.
Ini berbekal segudang pengalaman di dalam dan luar negeri.
Perempuan lulusan Harvard University ini ingin mengembangkan sistem pendidikan yang menghasilkan lulusan perguruan tinggi yang mumpuni.
Inilah Risa Santoso, wanita kelahiran Surabaya 27 tahun lalu ini.
Kini dipercaya menjadi Rektor Institut Teknologi dan Bisnis Asia Malang, Jawa Timur.
Sekaligus rektor termuda di Indonesia.
Wanita lulusan Harvard University yang juga pernah menjadi tenaga ahli muda di kantor staf presiden ini.
Memang memilih dunia pendidikan sebagai jalan.
Sebelum dipercaya sebagai rektor, Riza telah mengabdikan diri di institut ini selama 2 tahun sebagai direktur pengembangan mutu institut ini.
Dirinya ingin mengembangkan sistem pendidikan yang menghasilkan lulusan perguruan tinggi yang mumpuni.
Risa juga berharap agar para dosen mampu membimbing mahasiswa menjadi lulusan yang bisa diterima di dunia kerja dan masyarakat.
Jadi membuat dual degree program di mana kita itu juga bisa tidak hanya mahasiswanya.
Tetapi kita sebagai jajaran dosen.
Juga bisa mempunyai knowledge transfer dari universitas di luar.
Jadi mereka membuka wawasan mereka lah. Oh, kalau misalnya di luar itu seperti ini.
Itu sih yang kepingin saya lakukan.
Memiliki rektor termuda di Indonesia membuat motivasi mahasiswa terlecut.
Mereka mengaku terinspirasi lantaran memiliki contoh nyata yang dekat dengan segudang prestasi.
Membuat mahasiswanya itu jadi semangat gitu, karena rektornya muda, masa kita yang lebih muda nggak.
Lebih semangat dari rektor kita yang baru.
Itu mungkin gini kan, karena rektornya masih muda nih ya, pasti masih ngerti lah jiwa muda.
Mungkin ada perubahan dari sistemnya gimana gitu mungkin. Ya, kalau muda ini biasanya nanti mengerti jiwa muda dan nanti menyesuaikan seperti itu.
Saat ini, Risa sedang menjajaki peluang kerjasama baik dengan pihak dalam dan luar negeri agar instansi yang dipimpinnya mampu memberikan sumbangan positif.
Yang lebih banyak bagi dunia.